Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menggelar sidang vonis pembubaran organisasi Jamaah Ansarud Daulah pada Selasa pagi.
Persidangan kali ini menghadirkan terdakwa Zainal Ansori alias Abu Fahri sebagai Ketua Umum Jamaah Ansarut Daulah.
Terdakwa didampingi kuasa hukum Asrudin Hatjani.
Selama persidangan berlangsung, awak media tidak diperkenankan melakukan peliputan.
Dan dalam persidangan sebelumnya, jaksa penuntut umum tidak melakukan pembacaan replik atau tanggapan atas pleidoi yang diajukan tim kuasa hukum.
Tim kuasa hukum pun tetap berpegang pada nota pembelaan.
Dan untuk itu, Ketua Majelis Hakim Aris Bawono akan langsung membacakan putusan dalam persidangan kali ini.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selamat siang, Arman.
Arman, sejauh ini bagaimana jalannya sidang putusan Majelis Hakim terkait nasib Jamaah Ansharut Daulah kali ini?
Selamat siang, Alfian.
Saat ini dapat kami.
Informasikan bahwa persidangan atau vonis persidangan atas pembubaran organisasi Jamaah Ansarut Daulah.
Barusan diselesaikan atau barusan selesai begitu karena memang putusan yang dibacakan juga tidak begitu banyak.
Jadi persidangan dapat kami informasikan hanya memakan durasi kurang lebih 40 menit begitu, Alfian.
Sejak dimulai pada pukul 9.30 tadi waktu Indonesia Barat.
Dan pada pembacaan tuntutan ataupun juga vonis.
Tadi terdakwa dalam kasus ini yaitu Abu Fahri.
Dia tidak terlalu banyak berbicara dan lebih kepada menerima apa yang telah diputuskan.
Ataupun juga divonis oleh majelis hakim yang diketuai oleh Aris Bawono seperti itu.
Dan pada saat persidangan juga selesai, kami sempat menjumpai kuasa hukum yaitu Asludin Hachani dalam hal ini.
Asludin mengatakan bahwa memang kliennya atau terdakwa sudah menerima apa yang telah diputuskan oleh majelis hakim.
Namun yang menjadi pertanyaan tim kuasa hukum dan juga klien adalah justru tim jaksa penuntut umum atau JPU.
Malah menyatakan akan pikir-pikir dulu terhadap vonis yang sudah dibacakan tadi begitu.
Dan pada saat yang bersamaan setelah kami ngobrol atau juga mewawancarai kuasa hukum dari Jamaah Ansharut Daulah.
Kami juga bertemu dengan tim jaksa penuntut umum.
Jaksa dalam hal ini Harry Jerman sempat memberikan pernyataan kepada kami bahwa apa yang mereka pikirkan.
Atau mereka nyatakan pada persidangan untuk pikir-pikir dulu terkait dengan tuntutan yang dibacakan oleh majelis hakim.
Di mana mereka masih tetap akan mempelajari poin demi poin tuntutan ataupun juga pertimbangan-pertimbangan tersebut.
Dan nantinya mereka akan terus mempelajari itu dan mereka akan memberikan jawaban dalam waktu 1 sampai dengan 2 hari ke depan terkait dengan putusan ini.
Mereka juga menganalisa bahwa terdakwa dalam hal ini Abu Fahri juga sudah mengakui dan juga sudah menerima.
Dan tidak akan melakukan pembelaan.
Ataupun juga banding seperti itu, Alfian.
Sejauh ini juga kondisi yang ada di persidangan ataupun juga di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan berlangsung dengan kondusif.
Tetap aparat pengamanan dari Polres Jakarta Selatan sudah melakukan penjagaan atau sterilisasi pada pukul 7 pagi.
Di mana tidak semua orang bisa keluar masuk dalam Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Karena ada penjagaan baik dari luar Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sampai di bagian dalam begitu.
Dan untuk persidangan hari ini juga berlangsung tertutup, awak media.
Banyak diperbolehkan untuk mengambil gambar, namun tetap pada sebelum persidangan dimulai awak media masih tetap diperkenankan untuk mengambil gambar.
Dan setelah itu dipersilahkan keluar oleh majelis hakim dan 40 menit kemudian persidangan dinyatakan selesai.
Mungkin itu dulu, Alfian.
Terima kasih Arman Helmi langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.